Halo, ketemu lagi di Yuk Maksi. Nah, seperti biasa, Yuk Maksi kali ini akan memberikan berbagai
Rekomendasi makan siang untuk Anda, tidak hanya makanan yang enak, tapi pastinya konsep bangunan.
Yang juga menarik. Dan kali ini saya akan mengajak Anda ke restoran tertua di Bogor. Tapi bukan
Restoran yang tertua, tapi bangunan yang tertua karena berusia ratusan tahun. Langsung saja.
Ikutin saya di segmen Yuk Maksi, let's go! Terletak di Jalan Raya Terusan, Desa Gunung Geulis, Kabupaten
Bogor, Amagaluh The Heritage merupakan salah satu bangunan restoran tertua di Bogor.
Restoran ini dibangun sebagai bagian dari rumah panggung tradisional suku Banjar dari
Kalimantan Selatan yang sudah berusia lebih dari 300 tahun. Tidak hanya itu,
Rumah Banjar diklasifikasikan menjadi 11 tipe sesuai dengan latar belakang dan tingkat sosial.
Masyarakat Banjar. Rumah Banjar di Amagaluh The Heritage merupakan rumah bubungan tinggi yang
Biasa digunakan oleh raja-raja dari suku Banjar. Rumah ini sudah lama dan ya kira-kira kami berpikir.
Mungkin rumah ini pun juga harus ada suatu kegiatan yang terus menerus sehingga banyak.
Banyak orang juga yang bisa melihat tempat ini karena salah satunya tujuan kami untuk membawa rumah ini dan kami conserve, kami konservasi adalah supaya banyak yang bisa ikut menikmati rumah.
Banjar ini. Beberapa bagian dari rumah utama seperti teras, ruang depan untuk menerima tamu, serta ruang
Keluarga di bagian tengah dapat Anda pilih bila Anda ingin merasakan nuansa etnik Banjar dalam.
Menyantap makanan yang disajikan di restoran. Berbagai hiasan mulai dari kain, ornamen kayu, dan ukiran.
Khas Kalimantan semakin menambah nilai estetika rumah makan ini. Berbagai makanan khas Nusantara ditawarkan.
Restoran ini dari aneka sate, soto Banjar, dan tentunya signature dish dari restoran ini.
Iga bakar tembikar, yaitu iga bakar yang dibakar di dalam tembikar dengan berbagai rempah. Dan
Disajikan bersama nasi putih. Oke, untuk iganya, ini ketika saya gigit pertama, first bite,
Ini langsung gampang banget digigit, empuk banget. Dan rasanya kalau saya deskripsiin,
Dagingnya gurih banget. Dagingnya gurih. Tapi ada satu bumbu yang bikin rasa si dagingnya ini manis gurih.
Dan itu bumbu ini meresap sampai ke dalam. Menurut pengunjung, harga di rumah makan ini sebanding
Dengan rasa yang diberikan.
Saya sih ngerasain makanannya itu enak ya, dan harga menurut saya juga nggak murah-murah.
Tapi juga nggak mahal-mahal sekali, jadi terjangkau. Makanannya menurut saya sih oke. Dengan kisaran
Harga antara Rp55.000 hingga Rp125.000 untuk makanan dan Rp35.000 hingga
Rupiah untuk minuman. Dari rumah Banjar khas Kalimantan, saya mengajak Anda menyeberang sedikit ke
Jawa Tengah yang terkenal dengan
Rumah joglonya. Hutan Hujan Grill and Kitchen. Di sini Anda bisa merasakan nuansa Jawa yang
Begitu kental dan hangat. Rumah makan seluas 9.000 meter persegi ini tidak hanya sekedar menjual
Makanan, melainkan memiliki galeri yang berisi benda-benda tua. Ini joglo tua asli, bukan joglo.
Kita bangun baru, semuanya usianya ratusan tahun, yang tertua mungkin 400 tahun ada.
Pertahankan aslinya, kita tidak warnai dengan cat atau lapisan kimia lainnya.
Jadi paling sikat, bersihin, sehingga ya penampilannya ini adalah joglo asli.
Pria yang akrab dipanggil Pak Bekti ini sudah memiliki kecintaan terhadap dunia kuliner dan memasak sejak 20 tahun.
Maka tak heran jika ia sering kali turun tangan untuk memantau proses pembuatan makanan yang dipesan oleh pengunjung.
Keidealisan yang dimilikinya terhadap makanan membuat tiap menu tradisional yang ada di sini.
Memiliki cita rasa yang otentik dengan menggunakan bahan-bahan yang juga ia kurasi langsung.
Nah, tadi kita udah muter-muter di kawasan hutan hujan Grill and Kitchen.
Udah lihat berbagai macam joglo di sini yang usianya ratusan tahun.

Tiba saatnya kita untuk mencicipi bagaimana rasanya hidangan yang sudah ada di depan mata saya.
Menikmati hidangan tradisional Indonesia ditemani dengan angin yang berhembus dan bunyi lonceng.
Semakin menenangkan hati di tengah hiruk pikuknya ibu kota.
Ini tekstur bebeknya empuk banget.
Jadi kita campur dengan sambal matah di sini sama sambal khas Bali, sambal embek.
Jadi, untuk tekstur si bebeknya ini, dia benar-benar empuk banget.
Dirobek itu gampang tuh.
Ah, nggak keras, empuk.
Dan untuk sambalnya, dua sambal ini khas Bali, sambal matah sama sambal mbak ini.
Kalau di sambal matah ini disiram minyak panas,
Kalau di sambal lembek itu dia bawangnya digoreng.
Jadi ketika dipadukan dengan daging bebek yang lembut ini,
Si sambal embeknya ini ada tekstur renyah-renyahnya.
Suasana yang nyaman dan cita rasa makanan yang otentik membuat pengunjung tidak datang sekali saja.
Ini yang kedua kali sih, tempatnya aja kayaknya enak, asri, adem gitu.
Jadi ya pengen ajak teman lagi yang lain.
Cukup lah sama suasananya, anggapnya beli suasana juga enak.
Beberapa restoran tersebut saya rekomendasikan bagi Anda yang ingin makan siang dengan suasana yang tenang.
Nyaman, dan tentunya memiliki rasa yang tidak diragukan lagi.
Tim Liputan CNN Indonesia.